Lebih nasabah Bank Mandiri Cabang Graha Pena Surabaya.
Menjadi korban aksi skimming.
Jumlah saldo yang dibobol mulai dari 100 ribu hingga puluhan juta rupiah.
Kasus pencurian dana nasabah bank menggunakan modus skimming ini.
Sebenarnya merupakan kejahatan lama di dunia perbankan.
Lantas, bagaimana kejahatan skimming ini bisa menerobos jaring pengaman perbankan?
Setelah mencuatnya kasus pembobolan saldo rekening atau skimming.
Rabu pagi, mesin anjungan tunai mandiri milik Bank Mandiri di cabang Graha Pena.
Sejumlah petugas teknisi tampak terus menambahkan kelengkapan pengamanan.
Untuk memberi rasa aman bagi nasabahnya.
Meski sudah ada upaya pengamanan, sejumlah nasabah yang menjadi korban.
Mengaku masih khawatir karena akan terjadi peristiwa serupa di mesin ATM pada lokasi berbeda.
Orang nasabah lebih diduga menjadi korban skimming.
Sebagian besar dari mereka adalah karyawan salah satu stasiun televisi lokal di Surabaya.
Saldo yang dicuri pun bervariasi.
Meski saldo rekeningnya telah kembali.
Lukman mengaku khawatir akan kembali menjadi korban.
Karena alat skimming bisa dipasang di mana saja dan kapan saja. Itu relatif kita juga kalau orang awam relatif susah.
Mencuatnya kasus pencurian dana nasabah ini.
Sejumlah pakar mengatakan setiap perbankan harus mengenali modus.
Yang merupakan kejahatan lama di dunia perbankan.
Skimming di mesin ATM dilakukan dengan cara memasang skimmer.
Ditempelkan pada slot kartu di mesin ATM.
Skimmer lantas mengkloning data dari magnetic stripe.
Garis lebar hitam yang berada di bagian belakang kartu ATM korban.
Untuk mendapatkan PIN, pelaku memasang kamera di penutup papan.

Pelaku juga bisa mengunduh data-data yang telah dikumpulkan itu.
Melalui perangkat komputer dan mengaksesnya dari mana saja.
Termasuk lintas negara tanpa memerlukan keterlibatan orang dalam bank.
Karena itu, pakar keamanan jaringan ITS menyarankan.
Bank Nasional harus mempercepat penggantian magnetic stripe dengan chip.
Karena skimmer tidak bisa membaca data nasabah yang disimpan di dalam chip.
Kalau sementara ini untuk bisa masuk ke dalam akun kita itu hanya dengan satu filter, yaitu PIN.
Sekarang harusnya sudah ditambah dengan
Misalnya seperti yang dilakukan oleh online.
Toko-toko online ya yang menggunakan kartu kredit atau menggunakan
Apple dan lain sebagainya.
Dia akan menanyakan kepada kita.
Apakah benar ini akan ada transaksi?
Apakah benar gitu kan, dilanjutkan atau tidak gitu kan.
Katakanlah ke HP.
HP yang sudah didaftarkan ketika kita mendapatkan kartu.
Selain itu, proses audit vendor penyedia jasa pengisian uang dan mesin ATM.
Juga harus dilakukan lebih detail.